Apa materi yang disampaikan oleh Partai Demokrat saat mendeklarasikan Mas Anies?
Ingat aja itu poinnya. Apa poin deklarasinya?
Teman-teman lihat, poin deklarasi Nasdem, poin deklarasi Demokrat, poin deklarasi PKS.
Tiga-tiganya memberikan kewenangan kepada Mas Anies untuk menentukan cawapresnya.
Nah, terus kenapa masih kemudian yang nggak gatal digaruk? Oh,
Kalau masalah aspirasi is oke saja.
Tapi masalah tagih-tagih emang di sini hutang.
Nggak ada hutang piutang.